Bawa oleh-oleh, Mak.
Emangnya emak suka berondong?
Jang, emak suka berondong.
Soal dendam kamu sama Gobang gimana?
Masa cuma mau dendam aja bingung?
Saya mau balas dendam.
Jangan bertindak sendiri.
Ini bukan persoalan biasa.
Ini permainan besar.
Kamu sudah pensiun, kan?
Orang-orang yang dulu anak buah kamu.
Sekarang jadi bekas anak buah kamu.
Tapi masih tetap saudara.
Jaga dan bantu bekas anak buah kamu.
Kalau mereka membutuhkan bantuan kamu.
Kita ini adalah individu yang sudah berkelompok.
Orang perorangan yang akan bekerja sebagai bagian dari sebuah tim.
Dalam istilah sederhananya, kita harus bersatu.
Bersatu kita teguh, bercerai.
Kalau perempuan akan menjadi janda.
Dan kalau itu laki-laki akan menjadi seperti saya.
Thank you.
Saya, Komar, kamu, Joni, Iwan, Ujang, Jupri sudah pensiun.
Kita punya bisnis baru.
Kita merayap lagi, mandi keringet lagi.
Tapi hidup kita lebih tenang.
Biarkan Gobang masih di terminal.
Itu amanah dari saya.
Lihat ke depan.
Jangan menengok terus ke belakang.
Ini cuma peringatan kecil.
Bapak mau minum kopi dulu.
Nanti Neng terlambat.
Cesi ada, Kang Mus?
Ada di ember biru dekat pintu kamar mandi.
Saya nanyain Ceu Esih, bukan cucian kotor.
Kalau saya bilang Esih ada, tapi nggak ada di sini, berarti dia ada di dalam.
Maaf, Kang Mus.
Udah cepet masuk.
Gak ada apa-apa.
Barusan saya dimarahin Kang Mus.
Disuruh cepat masuk.
Masih pagi kok udah dimarahin?
Soalnya saya masih pagi udah bikin salah.
Lain kali kalau mau bikin salah agak siang.
Udah di rumah.
Kalau udah ngopi, udah sarapan, berarti tinggal laporan.
Kemarin kan kamu ke Leuwi Panjang.
Mau ngecek apa ada toko yang nerima titip jual kicimpring.
Tapi masing masing toko ngisinya sedikit sedikit.
Jadi kalau ada orang yang datang mau beli oleh-oleh.
Masuk toko yang mana aja, di situ ada kecimpring Kang Mus.
Kamu ke pasar.
Terserah kamu aja mau belanja apa, mau masak apa.
Oleh-oleh, Mak. Iya.
Berondong.
Emak suka.
Ada yang mau saya jelasin.
Biar kamu gak salah sangka.
Soal kenapa saya ikut jualan kerudung sama Diza.
Bukan saya ikut ikutan Ubed.
Seolah-olah ikut jualan kerudung.
Daripada saya cuma dia menunggu panggilannya.
Atau kembali lagi ke kerjaan saya yang lama.
Kerjaan kita yang dulu.
Lebih baik saya jualan kerudung.
Biar agak malu.
Nggak pakai modal.
Kerjanya juga nggak terikat waktu.
Nyari kerjaan yang lebih baik.
Gak apa-apa saya jualan kerudung ikut Diza.
Kamu mau beli kerudung Diza?
Aku mau beres-beres rumah.
Saya mau lapor hasil kemarin dari kantor polisi.
Korban yang dihajar Pipit.
Korban yang dihajar Firman Sapitra sudah berhasil ditemukan polisi dan dimintai keterangan.
Korban ngakunya nggak punya utang dan nggak kenal Depi.
Perempuan yang ngasih kerjaan ke Pipit.
Maaf, maksud saya Firman Sapitra.
Kembar siam kamu itu salah sasaran nggak?
Foto yang dikasih Depi waktu nyuruh Firman Sahpitra memang benar foto korban.
Ini ada yang nggak bener.
Bantu polisi cari yang namanya Devi.
Biar masalahnya cepat beres.
Sebetulnya mah nggak harus.
Dari kecil sudah dipanggil Pipit.
Kenapa nggak pakai nama asli aja?
Kalau dipanggil pakai nama asli.
Saya malahan suka nggak tahu.
Kalau yang dipanggil.